Mahkamah Agung memberhentikan sementara dua hakim dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan satu panitera pengganti dari Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Mereka terjaring dalam operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Selesai penangkapan oleh KPK, dua hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan panitera pengganti dari Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Diberhentikan sementara oleh Mahkamah Agung.
Hal itu disampaikan Ketua Muda Pidana MA dalam konferensi pers Kamis siang di Gedung MA Jakarta. Mahkamah Agung mengambil tindakan bahwa memberhentikan kedua hakim Jakarta.
Selatan itu dengan status pemberhentian sementara yang ditandatangani oleh Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia. Sedangkan seorang panitera pengganti pada hari ini juga dilakukan hal yang sama.
Pemberhentian sementara yang ditandatangani oleh SK-nya oleh Direktur Jenderal Badan Peradilan Umum.
Sebelumnya setelah diperiksa dan status hukumnya ditingkatkan,
Empat tersangka kasus dugaan suap Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Langsung mengenakan rompi oranye dan ditahan KPK. Mereka adalah Hakim.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Irwan.
Dan Panitera Pengganti Pengadilan Negeri Jakarta Timur M. Ramadan.
Serta Ketua Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Iswahyu Widodo.
Setelah diperiksa selama 1 kali 24 jam.
Keempat tersangka tersebut dibawa keluar menggunakan mobil tahanan KPK.
Masih ditahan di Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan atas pelanggaran pidana umum yang dilakukannya.
Kelima tersangka dijerat dengan pasal berbeda.
Iswahyu, Irwan, dan M. Ramadan dinyatakan sebagai penerima suap.
Sedangkan Arief serta Martin sebagai pemberi suap.